Dengan cambuk ini, aku nggak takut sama binatang apa pun.
Dengan cambuk ini aku nggak takut sama binatang.
Aduh, aduh.
Aduh, kamu tuh Mega.
Hati-hati dong kalau pukulin koknya.
Sakit kan kepalaku.
Iya, nggak sengaja.
Udah nggak sakit lagi kan?
Tapi sekarang istirahat dulu ya.
Aku capek banget nih.
Aku ini pengembala sapi.
Aku mau minta mutiara kamu itu, Mega.
Soalnya aku pengen banget nih beli sepeda BMX.
Bukan, bukan itu.
Mutiara kamu itu kan mahal tuh.
Jadi kalau dijual, duitnya dapat banyak.
Hasilnya kan bisa dibeliin sepeda BMX.
Kamu yang di majalah aku baca, yang namanya Matre.
Kamu pura-pura baiki aku.
Cuma ngincer mutiara aku kan?
Aku nggak mau main lagi sama kamu, Woko.
Ya udah, nggak masalah.
Mega, Mega, Mega.
Itu namanya basa-basi.
Tapi aku nggak mau main lagi sama Woko.
Mendingan aku main sama kamu.
Ya udah deh.
Tadi Putri lihat tempat di bumi yang banyak airnya.
Di pinggir-pinggirnya banyak.
Nanti kalau Bapak cuti tahun depan, kita liburan ke bumi ya.
Berarti masih lama dong.
Kalau gitu, aku liburan saja sendiri.
Iya ya, aku pergi saja sendiri.
Si Mega aja bisa.
Tapi di bumi kan banyak binatang jahat.
Ayah, aku takut.
Dengan cambuk ini, aku nggak takut sama binatang apa pun.
Dengan cambuk ini aku nggak takut sama binatang apa pun.
Kita ke planet bumi.
Enak banget mantatin aku.
Hebat, asik nih.
Pantai di mana ya?
Dan itu bunga.
Dan ini rumput, kan?
Dan itu kupu-kupu kan?
Kupu-kupu makannya bunga kan?
Neng, saya belum makan seharian.
Ini, Nek. Semoga nenek bisa makan ya.
Terima kasih, Nek.
Pelangi, kok kamu ngasih uang sih sama nenek itu?
Mega, nenek itu sedang kesusahan.
Di bumi ini kan banyak sekali orang kesusahan.
Jadi, kalau kita mau membantu, kenapa enggak?
Kok kamu baik banget sih, Pelangi?
Ah, udah biasa.
Dengan uang sisa penjualan mutiara itu, aku jadi bisa tambah modal.
Jangan colek-colek gitu dong.
Kurang ajar ya, berani-beraninya masuk sini.
Keluar kamu. Keluar.
Bi, Bi, Bi, kenapa si Jalu?
Kenapa sih Jalur?
Bi, Bi, si Jali mau diapain, Bi?
Mau Bibi jual. Dia udah ngacak-ngacak dapur dan makan kue bikinan Bibi.
Bi, tapi kan kasihan si Jalu, Bi. Si Jalu kan teman Pelangi satu-satunya, Bi.
Dengar ya, pokoknya akan tetap Bibi jual. Dia udah bikin Bibi rugi.
Pergi sana. Awas ya berani balik lagi, aku bikin sate kamu.
Pelangi! Masuk rumah, beres-beres sampai bersih.
Awas ya, kalau kamu berani bawa kerbau itu ke rumah lagi.
Tenang saja, si Jalu nggak bakal hilang kok.
Bumi panas banget sih.
Pantainya belum ketemu lagi.
Itu tuh anaknya. Itu dia Tuh. Woi.
Kamu yang bikin petir kan?
Hei, anak jelek, kamu jangan bikin petir sembarangan.
Gara-gara kamu, kita semuanya jadi ketakutan.

Ternyata anak itu sakti juga, bos. Kayak Gundala.
Dan kita bisa dapat duit banyak dari dia.
Tapi bos, bos, bos, gimana caranya, bos? Bisa-bisa kita berdua bikin gosong kayak mereka, bos.
Ikut Om ya.
Nanti dikasih permen.
Iya, Neng, permennya setruk udah nungguin.
Begini, Neng. Om kan punya sirkus.
Neng bisa main di sirkus Om.
Ntar dapat duit banyak.
Duit banyak, duit banyak.
Apa saja, semuanya Om sediain buat Neng.
Mau dong, Neng.